Saat ini saya berada di TPU Rorotan Cilincing, Jakarta Utara.
Menurut Pemprov DKI Jakarta, nanti lahan ini akan digunakan untuk pemakaman khusus pasien COVID-19 di DKI Jakarta.
Dan saat ini proses pembangunan masih terus berlangsung seperti di belakang saya.
Petugas dibantu bulldozer dan juga truk maupun eskavator masih terus melakukan penggalian perataan tanah.
Serta membuka akses jalan menuju pemakaman.
Pembangunan ini berlangsung sejak 17 September 2020 lalu dan hingga kini masih terus berlangsung.
Di tengah penambahan pasien COVID-19 di ibu kota yang meninggal setiap harinya,
Pemprov DKI Jakarta masih berupaya menyediakan lahan pemakaman baru bagi jenazah pasien COVID-19.
TPU Rorotan Cilincing, Jakarta Utara menjadi lokasi baru untuk pemakaman jenazah pasien COVID-19.
Proses pengerjaan makam yang dimulai sejak pertengahan September 2020 kini sudah mencapai 75%.
Dan Januari ini ditargetkan selesai.
Di lahan seluas 2 hektar ini nantinya akan tersedia sekitar 6.000 makam.
Bagi jenazah pasien COVID-19 DKI Jakarta.
Pada tahap pertama akan tersedia 1.500 petak makam dari 8.000 meter lahan tanah.
Untuk menampung jenazah pasien COVID-19.
Mengingat Rorotan adalah salah satu daerah langganan banjir.
Petugas membuat dua daerah resapan air untuk meminimalisir dan mencegah terjadinya banjir di TPU Rorotan.
Kami sedang mengupayakan sebaik mungkin untuk memastikan pemakaman lahan baru.
Bagi korban COVID di TPU Rorotan.
Di Kelurahan Rorotan, Kecamatan Cilincing, Jakarta Utara.
Tahap pertama seluas 8.000 meter dari 2 hektar.
Yang dapat menampung sekitar 1.500 petak makam.
Kami akan terus melakukan pematangan lahan di TPU Rorotan yang luasnya 25 hektar.
Selain TPU Rorotan, Pemprov DKI Jakarta sebenarnya sudah menyediakan TPU khusus jenazah pasien COVID-19 di DKI Jakarta.
Yaitu TPU Tegal Alur dan TPU Pondok Rangon.
Namun saat ini, ketersediaan lahan makam di dua TPU.
dua tpu tersebut telah penuh
Menurut data corona.jakarta.go.id pertanggal 1 Januari 2020.
total pasien covid sembilan belas di dki jakarta mencapai satu ratus delapan puluh lima enam ratus sembilan puluh satu
Pasien sembuh 166.512 orang dan korban meninggal sebanyak 3.308 orang.
Fajar Suparyanto, Ferdanto Bimantoro, Jakarta.